Mau ke mana?
Jalan berduaan doang, aku boleh ikut nggak?
Emang mau ke mana?
Mau ke kolam renang lah.
Emang mau ke mana lagi?
Mau ikut gak?
Iya, mau ikut.
Kok teriak-teriak malam-malam?
Rafa kayaknya mimpi serem deh, Mi.
Ali kebangun gara-gara teriakannya Rafa.
Rafa mimpi digangguin.
Sama hantu duyung yang ada di kolam renang nih.
Hantu duyung teh gak ada.
Jangan suka mikir yang enggak-enggak.
Atau gini aja tuh.
Ali sama Rafa sekarang.
Sholat tahajud bareng aja yuk sama Mami.
Abis itu kita tidur lagi.
Biar tidurnya nyenyak.
Ya Rafa, bener tuh kata Mami.
Kamu nggak mau sih berangkat pergi les renang? Nggak, Rafa nggak mau, Mi. Rafa males. Aduh Rafa, Mami itu kan udah
Mami sampai udah puasa nggak ke salon, tahu nggak? Ngapain Mami sampai daftarin Rafa les renang? Gak pakai ngomong-ngomong dulu sama Rafa.
Rafa kaget aja. Eh, Rafa, kamu teh harus bisa berenang, harus jago renang.
Jangan kayak mami udah segede gini berenangnya gaya batu.
Cupluk aja di situ.
Tapi Rafa nggak renang di sana, Mi. Rafa takut.
Takut naon sih?
Pokoknya Rafa nggak senang, titik.
Heh, Rafa, pokoknya Rafa harus berangkat les renang di sana. Titik.
Mami nangis deh.
Mami nangis nih.
Asik berarti kalau ada manyun gitu tetap berangkat.
Gak apa-apa, yang penting dia berangkat les renang.
Enak wae udah tau leres Mang Mahal.
Aku renang.
Ada aku kan nggak bisa berenang.
Duh, Rafa, Mami kan cuma pengen kamu bisa renang.
Iya Rafa, seharusnya kamu tuh bersyukur didaftarin les renang.
Lihat tuh, kayak si Zara, kan dia nggak didaftarin.
Kamu gak boleh kayak gitu.
Tapi Rafa takut sama pohon baru itu.
Kamu takut ngulur.
Ada duyung di sebelah kolam renang.
Males banget sih punya kakak tukang penasaran.
Udah tahu ada duyung, malah disamperin.
Dengerin.

Sini deh.
Tapi kok bisa hilang gitu aja?
Jangan, kalau siang dia bisa berubah jadi.
Jadi.
Ikan lagi. Ah, aku setuju sama April. Jadi duyung itu bisa jadi manusia. Aku tuh pernah baca.
Dongengnya, dia tuh bisa ngumpul bareng-bareng manusia gitu. Masa sih kayak gitu? Nggak mungkin.
Ketahuan. Ya enggak lah, Raf. Kan kalau di dongeng-dongeng itu ekornya ikan itu bisa jadi kaki manusia. Terus dia nggak boleh.
Kena air. Kalau kena air bisa lagi deh jadi duyung. Dia kan bisa pura-pura jadi manusia.
Sasi, gak mungkin. Aku punya ide. Ide? Ide apaan? Gimana kalau kita buktiin cerita itu?
Ali, kita mendingan pakai dua tim aja. Aku sama April ke sana. Kamu sama Rafa ke sana. Jangan lupa ya jagain.
Itu bocah bandel amat.
Gimana? Ketemu nggak?
Gali, aku nggak ketemu Putri Duyungnya.
Lihat, ada orang mencurigakan.
Ayo kita ikutin sebelum dia menjauh.
Kalian ya susah dibilangin.
Jangan nyemprot kaki sembarangan.
Anak kayak gini nggak mempan dibilangin.
Harus dikasih pelajaran.
Udah kita kasih pelajaran.
Siramin semua tanaman ini ya.
Iya, lebih baik kalian buat nyiram tanaman.
Daripada buang air nggak jelas kayak gini.
Mendingan buat tanaman.
Eh, mau ke mana?
Doang, aku boleh ikut nggak?
Emang mau ke mana?
Mau ke kolam renang lah.
Emang mau ke mana lagi?
Mau ikut gak?
Ya, mau ikut gak, Adam?
Kolam renang yang kemarin ya?
Aku tuh masih penasaran pengen lihat duyung cantik itu.
Gini-gini kan aku ngefans banget sama Putri Duyung.
kayak gak ada cerita doang dohan itu
duyung yang kemarin itu

Ada di dongeng.
Ah, aku gak percaya.
Kayak putri di dongeng itu.
Iya, aku juga penasaran.
Aku pengen tahu.
Duyung itu kayak apa sih?
Seserem apa sampai semuanya takut?
Apaan tuh? Suara apa tuh? Ya.
Siap 86. Ya, 86.